Feeling aku juga begitu kuat, Pak, kalau Rena adalah anak aku.
Rena itu begitu nyata, Pak.
Aku yakin Rena adalah bagian dari keluarga.
Hanya saja aku harus.
Aku harus bisa bukti.
Dengan mata kepala aku sendiri.
Kalau benar-benar Rena adalah anak aku.
Pada ke mana sih?
Ini Mas Al sama Rena kenapa belum pulang?
Mobilnya sih tadi di depan emang gak ada.
Tapi kan sekolah sama ke rumah kan dekat.
Aduh ya Allah, apa jangan-jangan ada apa-apa?
Soalnya mereka ini gak ada kabar loh.
Eh, kamu udah pulang, Din?
Belum, tadi Al datang ke sekolah mau jemput Rena.
Jadi mama sama Mirna pulang duluan.
Terus apa, Mas Al bilang nggak mau pergi ke mana?
Mereka pergi berdua gitu, gak bilang apa-apa ke mama.
Kok dia gak ada ngabarin aku sama sekali ya?
Aku jadi khawatir, Ma. Apaan sih?
Lowbat beneran, udah gak usah khawatir, gak apa-apa.
Udah, mendingan kamu ngapain dulu kek.
Ganti baju, istirahat, mandi atau apa ya.
Udah gak usah khawatir ya.
Aku masuk dulu ya.
Sorry Andin, Mama gak bisa beritahu yang sebenarnya.
Karena ini rahasia.
Kamu dari mana?
Balikin semua barang barangnya Elsa.
Ke rumah Papa Surya dan Mama Sarah.
Udah bicara dengan Elsa kemarin malam.
Hubungan kita udah gak bisa dilanjutin dan.
Kita udah gak bisa sama-sama lagi.
Ya, kalau memang itu keputusan terbaik.
Papa sama Mama akan selalu dukung kamu, Noh.
Yang kami inginkan.
Untuk melihat kamu tuh selalu bahagia.
Ya benar, no.
Aku mau fokus soal mencari tahu.
Kebenaran soal jati dirinya Rena.
Mudah mudahan semua bisa.
Sebaiknya kamu cari tahu ya.
Kalau memang Rena itu cucu mama.
Berarti mama tuh.
Kesalahan yang besar sama Rena.
Menebus semua kesalahan Mama ke Rena ya, No. Anehnya.
Ikatan batin yang kuat sama.
Apalagi di saat papa sangat mendambakan.
Begitu nyata, Pak.
Dan aku yakin Rena adalah bagian.
Dari keluarga ini.
Hanya saja aku harus.
Aku harus bisa bukti.
Dengan mata kepala.
Aku sendiri kalau benar-benar Rena.
Adalah anak aku.
Ada titik terangnya.
Karena mama gak mau lagi terpisah.
Dari Rena kalau memang Rena itu cucu.
Ya, makasih buat supportnya, Ma.
No, pokoknya kamu harus kuat hadapin.
Ini semua ya. Oke, sayang. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh.
Dah. Hahaha. Aduh. Ih. Aduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Kiki gak kuat lagi.
Kaki Kiki sakit banget.
Perih, perih, perih. Ah.
Aduh, kan lecet kan.
Aduh, lagian sih Kiki nggak pernah pakai heels ke kampus.
Sok-sokan pakai heels kan seharian jadinya gini deh.
Aduh, sakit banget ya.
Udah tadi berkepreset lagi di tangga.
Aduh, Kiki gak mau lagi ya pakai heels, Kak. Pakai sepatu aja Kiki.
Ngapain kamu ke sini?
Minta maaf kok kayak gitu kayaknya. Ikhlas gak sih?
Gue ikhlas lah. Gue tuh cuma gak mau dibilang orang gak ada tata krama sama lo.
Plester buat itu, buat luka lo.
Gue tuh cuma gak mau lo tuh dendam kesumat sama gue.
Apalagi nih, lo tuh suka nyumpahin gue kan dalam hati.
Kok main pergi?
Besok pakai sepatu aja.
Besok pakai sepatu aja.
Nggak usah cantik Ki ya.
Semua baju-baju dan juga barang Elsa.
Sudah aku kembalikan.
Sudah gak ada siapa-siapa.
Kembali lagi kayak dulu.